Semakin banyak masyarakat Indonesia yang tertarik belajar bahasa Korea. Caranya pun berbeda-beda.
Ada yang mengambil kursus offline maupun online, ada juga yang belajar secara otodidak ya, melalui media sosial hingga drama Korea.
Salah satunya yang berikut ini sempat viral ketika videonya fasih sekali berbicara bahasa Korea di media sosial.
Annyeonghaseyo. 잘 지냈어요? 잘 뵙겠습니다.
안녕하세요. 와, 네, 반갑습니다.
네, 인사 좀 부탁드려요.
그리고 무슨 일이 직업입니까?
인사드릴게요. Ya. 아,
Ipan입니다. 그냥.
학생이라고요.
한국어로.
잘했습니다.
Bagus sekali bahasa Koreanya.
Jadi udah berapa lama belajar bahasa Korea?
Sebenarnya dari tahun 2000.
2009 sama 2010 pertengahan itu.
Oh oke, berarti udah berapa? 13 tahun? Hampir 13 tahun?
Ya, itu dari awal mula nonton drama Korea Full House sama Boys Before Flower.
Itu drama pertama saya nonton sih.
Oh, oke. Jadi ketertarikan itu dimulai ketika nonton drama Korea?
Ya, kebetulan saudara waktu itu nonton drama Korea.
Jadi ada rasa penasaran karena alur ceritanya menarik.
Jadi ya udah trigger.
Apa sih namanya, penasaran gitu.
Oh, 한국어를 어떻게 배울 수 있어요?
Gimana belajar bahasa Koreanya? Tanpa subtitle?
Atau mungkin ketika nonton di pause, abis itu dicari artinya atau gimana?
Kalau mula untuk cari tahu artinya sih dari 2013 awal masuk SMA.
Karena waktu dulu memang saya cuman pengucapannya aja, pelafalannya.
Terus baru masuk ke SMA, saya mempelajari artinya.
Jadi itu bermula saya masuk dunia K-pop.
Jadi saya waktu itu suka EXO, suka dengerin lagunya.
Jadi pengen tahu lirik artinya ya itu.
Jadi terbiasa gitu.
Oke, gimana bahasa Korea? Saya juga belajar bahasa Korea, tapi baru 1,5 tahun kurang lebih.
Dan saya akui itu sangat-sangat susah sekali, ya kan?
Nah, gimana Ivan bisa belajar gitu sampai bahasa Koreanya?
Apa tuh, kalau kedengarannya tuh nggak mirip lah dengan orang Korea.
Iya, karena dulu memang saya sedikit apa ya, pelafalannya itu memang saya mempelajari banget sih.
Ya walaupun agak salah-salah dikit, tapi ya seenggaknya mencoba untuk dimiripi.
Jadi bukan, jadi ini pure karena nonton dari drama Korea ya, bukan pernah bekerja mungkin untuk perusahaan Korea?
Atau dengan orang Ini beneran banget dari drakor, dari film, sama dari K-pop musiknya.
Pokoknya dari belajar ataupun kerja tuh belum pernah sih sama sekali.
Oh, oke. Sudah pernah ke Korea?
Belum, tapi nanti suatu saat.
Oke, 어느 배우를 좋아해요? Siapa aktor Korea yang Mas Ivan suka?
Jujur aku suka banget Lee Jong Suk sih, yang sekarang main Big Mouth.
Karena dari dulu saya tertarik sama Lee Jong Suk itu dramanya Pinocchio.
Itu udah keren banget acting.
Mas Ivan, sekarang ini kan banyak banget orang orang yang tertarik dengan bahasa Korea ya.
Karena ya memang tidak dipungkiri ketertarikan terhadap drama Korea, film, kemudian juga dengan K-pop.
Itu yang paling besar sehingga orang-orang tertarik. Gimana sih melihat ini?
Dan mungkin banyak juga kan yang pengen seperti Mas Ivan gitu, pengen belajar.
Tapi mungkin karena mungkin keterbatasan waktu.
Kemudian juga mungkin sulit untuk mengakses informasinya gitu.
Ada tipsnya nggak?
Kalau dari saya sih sebagai senior lah mungkin ya, bisa dibilang senior lah.
Dari awal sih kita coba pelafalannya aja dulu, pelafalan, pengucapan.
Jadi untuk itu baru kita mulai masuk ke contoh kata-katanya.
Kayak semisal kalau misalkan ada yang suka dialog yang mudah dihafal.
Ya coba untuk hafalin, terus cari tahu artinya. Nah, nanti di situ kalian bisa tahu apa yang
Kalian omongin bahasa Koreanya, yaitu artinya kayak gitu sih. Sering-sering latihan penghafalan dulu aja.
Apa yang paling susah? Yang paling susah menurut Mas Ispan apa?
Jujur kan kalau saya bahasa Koreanya bisanya kan banmal, jadi ibaratnya bahasa sesama teman. Ya.
Jadi untuk formal itu susah banget sih masuk ke formalnya. Jadi takut salah-salah kata.
Bahasa Korea lebih dari saya. Untuk mengganti menjadi belakangnya dengan akhiran isumnika.
Atau issemnida itu yang paling susah ya. 네, 네, 그렇죠. 네, 네. Ternyata ada yang sehati juga dengan saya. 와, 진짜. 신선했어.
Oke, oke. Terima kasih Mas Ivan Nugraha sudah bergabung. Mudah-mudahan bisa menginspirasi.
Pastinya juga menginspirasi untuk orang orang di luar sana.
Nggak ada kata terlambat untuk belajar bahasa Korea, ya kan? Teruskan saja walaupun susah. Terakhir.
Dong mungkin sebagai closing ngomong beberapa kalimat dalam bahasa Korea.
네, mari 감사합니다. 건강하시고 행복하세요. Terima kasih, Mas Ivan. Selamat malam, sukses selalu ya.
Terima kasih banyak.